Udahlah, kamu tenang dulu. Mendingan sekarang kamu lihat deh. Kamu lihat ke

Kamu sedih. Oke, sekarang kamu marah. Minimal kan kamu nggak sedih sekarang. Kamu malah nampar aku? Itu keterlaluan namanya. Kamu tuh nggak boleh sembarangan.
Amira, Amira, aku itu peduli dan sayang sama kamu.
Nggak tega lihat kamu nangis. Kok malah ditampar?
Ngapain di sini, Ma?
Ada apa, Ma? Cerita dong sama Zaira.
Mama dijahatin ya sama Malena.
Atau sama Kak Mesya, Ma?
Malena dan Mesya juga gak jahatin.
Mama. Kalau gitu kenapa Mama nangis?
Cerita dong, Ma.
Apa Mama habis berantem ya sama Papa?
Kalau ada orang yang tanya soal ini,
Kamu jangan sekalipun menyebut nama saya dan nama Prabu Wijaya.
Aku gak mungkin kasih tahu Zahira.
Kalau papanya, orang yang dia sayang.
Zaira pasti hancur.
Aku nggak bisa biarkan Zahira hancur dan kecewa.
Cukup aku saja yang menanggung beban ini.
Ma, ada apa sih, Ma?
Mama cuma lagi nggak enak badan.
Mau sendiri dulu ya.
Sedih lagi, Non.
Kayaknya mama nyembunyiin sesuatu dari aku deh, Man. Feeling aku.
Kuat banget kalau mama.
Dari aku. Tadi aku ketemu sama Maman. Dia tuh kelihatannya pengen ngomong sesuatu sama aku. Tapi tiba-tiba dia nggak jadi.
Dan dia beralasan kalau dia lagi pengen sendiri.
Dan katanya dia lagi nggak enak badan.
Tapi feeling aku kuat banget, Man.
Kalau mama itu memang menyembunyikan sesuatu dari aku.
Atau nyembunyiin sesuatu dari Non.
Ya mungkin emang dia lagi.
Nggak enak badan.
Non aja kali yang lagi sensitif, Non.
Tapi dia itu mama aku, Man.
Aku tahu dia, aku kenal, Man, sama dia.
Aku tahu dia kayak gimana orangnya.
Dan aku tahu banget kalau emang dia menyembunyikan sesuatu dari aku.
Dan aku takut banget, Mas.
Takut kenapa, Noy?
Aku.
Takut banget kalau.
Kalau mama akan bilang sama aku kalau aku ini bukan anaknya papa, Ma.
Aku takut, Man.
Man, kamu dengerin aku kan, Man?
Iya, Non, aku dengerin.
Non, gini aja deh, Non.
Non kan udah lihat hasil tesnya kan. Dan
Hasilnya tertulis cocok.
Ya udahlah, Non.
Non percaya aja.
Ya, kamu benar juga sih, Man.
Aku tetap punya feeling kalau mama itu memang menyembunyikan sesuatu dari aku.
Saya nggak jujur sama Non.
Saya nggak sanggup lihat Non kecewa.
Tapi sebenarnya apa sih yang disembunyiin sama nyonya ini?
Memang bukan anaknya Tuan Prabu.
Tapi masa Nyonya ini mau kasih tahu itu sama Non Zaira?
Kenapa begitu banyak kejadian di hidup aku?
Hati aku udah cukup bingung.
Harus ngeliat bukti bahwa Pak Prabu memang membunuh ayah.
Kalau ada orang yang nanya soal ini,
Kamu jangan pernah menyebut nama saya dan nama Prabu Wijaya.

Rizky kayak gitu sama aku?
Apa maksudnya dia?
Apa aku harus kasih tahu ibu?
Kalau Bu Aini udah mendapatkan bukti bahwa Pak Prabu yang udah bunuh ayah.
Tante udah dapat buktinya.
Kalau aku ngomong, ibu pasti histeris.
Ibu juga pasti akan berusaha ngambil bukti itu dan ngelaporin Pak Prabu ke polisi.
Aku juga gak mau bertengkar lagi sama ibu.
Apalagi kalau sampai ibu tahu soal rekaman itu.
Ibu pasti akan semakin gak memaafkan aku.
Misalnya aku masih bersikap baik sama Pak Prabu.

Dengan nyembunyiin semua ini. Tapi kenapa? Kenapa aku juga
Semoga keputusanku menceritakan semua soal Arman ke Utari nggak salah.
Mudah-mudahan Utari menepati janjinya nggak membocorkan soal itu.
Aku nggak mau semuanya terbongkar sekarang.
Dan kalau semuanya terbongkar,
Bisa-bisa terbongkar juga kalau alasan aku menitipkan Arman di tempat Surti adalah untuk menjaga Putri Ihsan.
Lalu pasti akan terbongkar juga bahwa akulah yang menukar bayi itu.
Aku harus bagaimana?
Aku masih sanggup hidup bersama dengan Mas Prabu?
Kenyataan itu terlalu pahit aku terima.
Rasanya aku nggak percaya.